Sementara itu target penerimaan pajak yang dipatok pemerintah pada 2018 mencapai 1.618,1 triliun rupiah.
Dalam anggaran pendapatan belanja negara atau APBN 2018, target penerimaan pajak mencapai Rp1.618,1 triliun.
Dengan target tersebut, Direktorat Jenderal Pajak harus bekerja ekstra untuk menambah 145,4 triliun rupiah dari target tahun lalu.
Namun, sejumlah pihak menilai target penerimaan pajak 2018 terlalu ambisius.
Karena itu Direktorat Jenderal Pajak dalam APBN 2018 telah menyiapkan 5 jurus untuk mengejar target penerimaan pajak senilai 1.618 triliun rupiah sebagai berikut.
Yang pertama adalah kebijakan Automatic Exchange of Information yang merupakan rekomendasi dari OECD tentang aturan tata cara pertukaran informasi berdasarkan perjanjian internasional.
Kedua, sustainable compliance lewat inovasi layanan pajak, memelihara kesadaran pajak yang berkesinambungan.
Ketiga, integrasi data dan sistem informasi perpajakan.
Kemudian yang keempat, insentif pajak dan review kebijakan exemption tax.
Pemerintah akan terus memberikan insentif perpajakan berupa tax holiday dan juga tax allowance.
Dan yang terakhir, Ditjen Pajak akan terus meningkatkan sumber daya manusia dan organisasi.